Ya, perombakan kabinet kerja jilid kedua sudah dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Banyak yang terkejut karena senang dan optimis.
Banyak juga yang kecewa karena Presiden Jokowi dinilai masih sangat kompromistis.
Dan mempraktekkan politik dagang sapi dalam kabinetnya.
Apakah Presiden Jokowi akan terbang tinggi dengan komposisi kabinet barunya?
Atau justru kian jalan di tempat?
Karena berpotensi menciptakan kegaduhan dan juga beban politik yang baru.
Untuk membahasnya telah bersama kami di studio ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif.
Selamat malam Mas Jayadi.
Kemudian ada Romo Beni Susetyo, Sekretaris Dewan Nasional Setara Institute.
Halo Romo, terima kasih sudah datang.
Dan melalui sambungan satelit.
Tapi nanti kami akan terhubung nanti dengan Bapak Wimar Witular.
Tapi di segmen berikutnya saya akan ke Mas Jayadi dulu.
Surprise dengan komposisi.
Baru ini menurut Anda?
Yang agak surprise cuma Ibu Sri Mulyani. Itu.
Itu semua orang tidak mengetahui itu.
Namanya baru muncul 2 hari terakhir.
Ya, saya kira yang agak muncul gitu baru 2 hari terakhir.
Yang lain-lain tidak terlalu surprise, tetapi.
Presiden Jokowi dengan cukup cerdik mencoba menggabungkan narasi akomodasi politik.
Dengan fokus pada percepatan pembangunan ekonomi.
Jadi saya tahan dulu komentar dari Anda.
Saya kembali ke Mas Jayadi tadi. Anda.
Yang surprise-nya ada di posisi Sri Mulyani.
Catatan Anda selain Sri Mulyani seperti apa?
Bagaimana kemudian Presiden Jokowi memilih komposisi barunya?
Kemudian bagaimana perimbangan antara parpol dan non parpolnya, seperti apa catatan Anda?
Kalau saya ringkaskan itu tema besar dari reshuffle kali ini adalah.
Stabilitas dukungan politik untuk percepatan pertumbuhan ekonomi dan pembangunan.
Itu tema besarnya.
Jadi yang dicoba diramu oleh Jokowi dalam reshuffle kali ini adalah.
Bagaimana partai partai yang tadi disebut mualaf ya.
Yang baru masuk itu dipastikan dukungannya solid.
Pada saat yang sama reshuffle itu digunakan untuk mempercepat.
Laju pertumbuhan ekonomi sekaligus dan pembangunan ke depan. Jadi.
Jadi ini semacam kompromi antara akomodasi politik plus evaluasi objektif untuk peningkatan kinerja kabinet ke depan.
Nah, memang kalau kita lihat kan akomodasi politik yang diberikan kepada dua partai baru terutama itu kan.
Meskipun Partai Golkar partai besar, cuma dapat satu kan gitu.
Kemudian demikian juga dengan PAN, cuma dapat satu.

iya kan kalau menggunakan secara murni power sharing dalam koalisi itu kan harus ada prinsip proporsionalitas kan
Ya kan kalau menggunakan secara murni power sharing dalam koalisi itu kan harus ada prinsip proporsionalitas kan.
Yang ukurannya besar mendapat kue besar, yang badannya kecil mendapat kue kecil gitu kan.
Nomor 2 kan di pemilu kemarin, harusnya dapatnya besar. Ya.
Tapi di sini kan ada faktor lain yang dipertimbangkan, yang mana duluan datang, yang berkeringat, yang mana yang masuk di tikungan. Itu juga.
Tapi kan biasanya dalam power sharing murni itu biasanya tetap ukuran size itu tetap menjadi ukuran.
Tapi kali ini tidak kan. Golkar walaupun dia 91 kursi dan sudah sampai mendeklarasikan di awal-awal ini untuk mencalonkan kembali Jokowi sebagai presiden di tahun 2019, tetap aja cuma dapat satu gitu. Apa pesan apa yang dikatakan yang ingin disampaikan?
Melakukan akomodasi politik, tapi itu didasari oleh satu pertimbangan pertimbangan yang lebih.
Dan berarti orang-orang yang ibaratnya orang-orang yang direkomendasikan atau diberikan oleh partai politik untuk diwakafkan kepada Presiden Jokowi ini orang-orang yang baik juga secara kinerja dan secara profesionalitas.
Nampaknya itu memang nama-nama yang sudah diberikan oleh partai-partai dalam konteks menteri dari partai, tapi kemudian diseleksi oleh Jokowi atau timnya.
Tampaknya begitu.
Makanya nama-nama yang selama ini kita dengar, misalnya Idrus Marham, apa itu terkena diskresi dari presiden ya.
Betul, betul. Jadi itu yang tampaknya saya lihat.
Karena itu yang juga menarik adalah meskipun salah satu keperluan dari dalam reshuffle ini adalah akomodasi politik.
Tapi kalau kita lihat komposisi pos pos yang mendapatkan reshuffle itu sebagian besar adalah ekonomi.
Jadi misalnya Menteri Perindustrian itu memang dari Golkar.
Tapi tampaknya dicari orang yang kira-kira meskipun dia adalah wakil partai politik, tapi orang yang kira-kira memiliki kapasitas teknis, pengalaman di bidang itu.
Kalau dibandingkan Menteri Perindustrian yang lalu misalnya?
Ya itu lebih terlihat sekali kan.
Kita akan bahas lebih detail lagi, Mas Jayadi, mengenai siapa menggantikan siapa dan bagaimana keuntungan kerugiannya untuk presiden dan juga partai politik.
Romo, kalau kita melihat banyak yang menyinyir, banyak yang kemudian tidak percaya sebenarnya Presiden Jokowi ini masih dikendalikan oleh Bu Mega.
Masih dikendalikan oleh wakil presiden JK, masih dikendalikan oleh partai politik.
Dari reshuffle kabinet pertama Agustus 2015.
Kemudian reshuffle kabinet.
Kedua pada Juli pada hari ini.
Menurut Anda semakin hari Presiden Jokowi semakin otoritatif atau semakin berwenang, semakin bisa stand up dengan pilihannya sendiri atau justru kebalikannya?
Enggak, Jokowi sekarang semakin hari semakin yakin ya dengan dirinya.
Dan intervensi partai itu bisa dia minimalisasi gitu loh.
Justru sekarang ini sebenarnya pilihan Jokowi sendiri menentukan.
Kalau dulu partai itu menyodorkan orang, sekarang partai menyodorkan beberapa.
Orang dia memilih sendiri.
Justru di sini sebenarnya Jokowi mulai menunjukkan leadershipnya seorang pemimpin.
Karena dia tidak mau dikendalikan oleh partai politik gitu loh.
Tapi yang menarik ada buktinya ya misalnya ya.
kami katakan bukti dan mau dikendalikan
Misalnya mendatangkan Sri Mulyani itu tidak mudah.
Itu butuh lobby, butuh suatu garansi.
Dan dia berani.
Karena waktu itu banyak partai-partai menolak Sri Mulyani.
Dan ini nggak gampang sebenarnya.
bagaimana seperti itu ya
Seperti itu. Partai koalisi, Romo.
Ya iya, tetapi dengan percaya bahwa Jokowi dengan Sri Mulyani itu magnet.
Sehingga semua sekarang saham naik kan.
Dan memberi trust kepercayaan orang.
Apalagi kita menghadapi situasi ekonomi yang tidak pasti sekarang ini.
Yang tidak pasti itu membutuhkan figur.
Sebenarnya ada figur figur yang tepat gitu loh.
Yang kedua kita melihat sekarang Pak Jokowi ingin mengendalikan.
Tidak ada lagi sekarang friksi-friksi.
Maka katanya adalah sekarang jangan buat gaduh.
Dia ingin menteri itu adalah.
Loyal pada dia, bukan loyal pada partai.
Dan kepada kepentingannya.
Selama ini memang Anda masih melihat bahwa majikannya banyak gitu Ya, masih melihat itu kepentingan majikannya banyak. Nah, sekarang satu majikan gitu loh. Romo, kita akan membedah satu-satu bagaimana kemudian siapa menggantikan siapa dan apa keuntungan kerugiannya. Tapi usai jeda berikut ini tetaplah bersama kami. Kita masih membahas dan membedah bagaimana.
Reshuffle kabinet kedua ini, apakah Presiden Jokowi semakin otoritatif atau tidak otoritatif? Tapi kalau kita melihat ini Romo dan Mas Jayadi, saya punya data.
Semakin terlihat Jokowinya, tapi terjadi hal yang sebaliknya bagi Wakil Presiden Jusuf Kalla. Jadi banyak yang orang mengatakan ini terjadi dekalaisasi di reshuffle kabinet kali ini. Apa perspektif Anda?

Jadi kalau kita mau melihat dari sisi itu ya Drastis sekali dari 5, 6 jadi kemudian 1 atau 2 misalnya saja. Ya, betul, betul. Nah, memang yang kalau kita melihat indikator-indikator itu, kita memang bisa mengatakan bahwa.
Independen dari tekanan langsung partai-partai politik. Bukan berarti tekanan itu tidak ada. Tekanan itu pasti ada. Nah, pertanyaannya memang mengapa kok dia bisa lebih otoritatif istilah Anda ya. Selalu ada dua faktor. Satu faktor.
Yang muncul. Yang kedua konstelasi politik.
Kemampuan seorang leader.
Tanpa didukung oleh konstelasi politik.
Yang memadai itu tidak mungkin. Misalnya gini.
Tidak masuk menjadi bagian dari.
Maka tekanan politik akan susah.
Dikendalikan oleh Jokowi.
Kalau Golkar itu kemudian.
Berkolusi dengan PDIP misalnya.
Maka tekanan politik juga tidak akan bisa.
Hari ini satu, partai-partai.
Yang tadinya berada di seberang pemerintahan.
Dan memang keperluan partai partai sekarang.
Lebih baik merapat ke pemerintah.
Terus menerus berada di.
Kebutuhan praktisnya misalnya mereka perlu.
Konsolidasi untuk pilkada, mereka perlu.
Termasuk akses kekuasaan dan.
Sumber daya, kemudian mereka perlu.
Konsolidasi untuk pemilu 2019.
Itu semua membuat.
Mereka harus mengkalkulasi bahwa.
Berada dekat dengan pemerintahan.
Seperti yang dilakukan oleh Partai Golkar saat ini.
Partai Apa yang kemudian menjadi manfaat?
Paling kalau dapat jatah satu menteri.
Itu kan bagi Golkar ya itu ecek-ecek lah.
Itu pengikat formal ya.
Ibaratnya cincin kawinnya gitu.
Padahal tapi ada keuntungan yang bisa lebih besar.
Apa kemudian Romo kalau menurut Anda?
Apa keuntungan paling besar yang bisa didapat?
Politik kita itu tidak biasa.
Beroposisi, apalagi Golkar.
Itu nggak biasa.
Nggak ada tradisi lain dengan PDIP.
Zaman Mega itu punya tradisi ya.
Karena Mega punya ideologi yang ini pragmatis.
Konsolidasi partai itu butuh banyak.
Butuh sumber dana.
Dan butuh kedekatan kekuasaan.
Dan kalau dikatakan kekuasaan, apalagi menjadi bagian dari kekuasaan.
Kalau citranya gini, kalau citranya Jokowi naik.
Berhasil, partai akan terkena dampaknya.
Itu loh yang sebenarnya.
Makanya fenomena ini yang dibaca.
Kalau di oposisi Golkar tidak.
Untung, tidak dapat apa-apa.
Tapi kalau Jokowi berhasil misalnya.
Meningkatkan kesejahteraan, maka.
Imbasnya terkena partainya itu.
Terkena gitu loh. Maka Golkar.
Pinter. Sejak awal dia.
Curi start menyalonkan.
Langsung kan Jokowi sebagai presiden.
Apalagi approval ratingnya Jokowi juga semakin hari.
Ini masih bicara mengenai Golkar.
Bapak-bapak, kita bersama dengan realisasi.
Reshuffle kabinet hari ini Partai Golkar.
Juga tengah mendeklarasikan.
Dukungannya kepada Presiden Joko Widodo.
Sudah deklarasi untuk presiden.
Hanya Presiden Jokowi di hati Golkar.
Kita sudah tergabung dengan
Yang saat ini berada di arena.
Terkait dengan dukungan atau
Deklarasi Partai Golkar.
Yang terang-terangan ini.
Mendukung atau mencalonkan jauh-jauh hari.
Sebagai calon presiden?
Ya, satu hal yang menarik Budi dalam Rapimnas.
Golkar pada hari ini.
Golkar secara resmi.
Walaupun ini tidak langsung.
Dikatakan secara resmi, namun.
Secara aklamasi maksud saya.
Dari semua DPD mendukung.
Pencalonan kembali Presiden.
Joko Widodo di tahun dua ribu.

Bahwa hal ini terlalu dini.
Namun Sekjen Partai
Golkar tadi sudah mengatakan.
Kepada kami bahwa.
Sebenarnya pencalonan Joko Widodo.
Menjadi kembali sebagai presiden.
Pada tahun 2019 ini sudah.
Melalui tahap-tahapan dan.
Juga diskusi diskusi internal.
Dari Partai Golkar sendiri.
Sehingga menarik kesimpulan.
Ada putra terbaik bangsa yang
Dapat memimpin dan juga dapat memberikan.
Yang terbaik bagi bangsa, maka.
Golkar berada di belakang.
Putra terbaik tersebut untuk memimpin.
Bangsa Indonesia ini.
Dan tentu saja.
Menyatakan bahwa sejak kepemimpinan.
Golkar ini berpindah kepada Setia Novanto.
Bukan lagi terhadap.
Pandangan yang menyatakan bahwa
Ketua partai politik itu harus.
Selalu menjadi calon.
Presiden. Namun ini akhirnya dirubah.
Bahwa lebih kepada
Wawasan kebangsaan atau lebih kepada.
Politik kebangsaan bahwa Golkar.
Akan mendukung siapa pun.
Yang nanti dapat memimpin.
Negara Indonesia ini menjadi lebih baik.
Dan Golkar berada di belakangnya.
Jadi meskipun deklarasi atau
Pernyataan dukungan sudah dilansir oleh Partai Golkar.
Tapi ini belum mengikat ya, Raff Raff ya.
Belum ada surat keputusan atau mungkin.
Keputusan Rapimnas yang kemudian.
Mengikat ini, mengikat rekomendasi.
Atau aspirasi ini menjadi keputusan partai politik.
Atau Partai Golkar secara resmi gitu?
Mengetahui bahwa ada dinamikanya.
Selalu dinamis. Kita mengetahui.
Bahwa dalam politik sendiri.
Pun juga perlu.
Atau istilahnya perlu banyak dukungan.
Dan dinamika politik.
Ini juga masih kita tunggu.
Apalagi tahun 2019 masih.
Jauh sekali, namun.
Dari sinyal yang diberikan.
Oleh Partai Demokrat dalam maksud kami.
Yang diberikan oleh Partai Golkar.
Pada hari ini.
Partai Golkar sendiri sudah.
Mulai memiliki visi.
Atau wawasan akan mendukung.
Joko Widodo untuk kembali mencalonkan.
Pada tahun 2019 nanti.
Itu terlihat dari pernyataan.
Dari Sekjen Idrus Marham sendiri mengatakan.
Bahwa ini memang sudah berubah gitu ya.
Wawasan dari Partai Golkar yaitu.
Wawasan kebangsaan gitu atau pandangannya.
Seperti itu. Jadi kita akan.
Melihat apakah ini.
Waktunya dengan reshuffle.
Menteri-Menteri Joko Widodo.
Yang menempatkan salah satu kader.
Terbaik Partai Golkar yang berada di
Kabinet kerja ini apakah
Ini juga sudah mengikat.
Begitu, atau akankah ini akan
Mengikat seterusnya Pak sampai.
pada tahun dua ribu sembilan belas
Ataukah setelah itu akan terus
Mengawal jalannya pemerintahan jika seandainya.
Akan terpilih lagi pada tahun dua ribu.
Satu lagi terkait dengan reshuffle kabinet yang baru saja dilakukan.
Kita ketahui Partai Golkar.
Partai yang besar, partai nomor dua.
Pemenang pemilu dua ribu.
Apakah dalam reshuffle kali ini?
Golkar hanya mendapatkan jatah.
Satu kursi menteri untuk Erlangga Hartarto.
Apakah Anda menemukan
Atau melihat ada raut raut.
Kekecewaan daripada kader Partai Golkar.
Terkait dengan jatah yang cuma satu.
Meskipun Golkar partai besar.
Ya, Budi, salah satu
Politisi Partai Golkar Tantowi Yahya.
Juga mengatakan bahwa.
Golkar ataupun juga partai-partai lainnya.
Tidak mengikat atau tidak meminta.
Berkaitan dengan harus ada.
Wakil atau representasi.
Partai pendukung dalam kabinet.
Semua mengetahui bahwa dalam
Yang didukung oleh banyak partai, maka.
Akomodasi dari partai-partai.
Pendukung pemerintah ini juga harus.
Dipertimbangkan begitu. Dan
Jatah satu orang menteri.
Menteri dari Partai Golkar, walaupun.
Kita mengetahui bahwa Partai Golkar ini adalah
Partai yang besar juga ini sudah menandakan.
Bahwa ada itikat baik dari pemerintah.
Untuk mengakomodir itu keinginan.
Golkar untuk masuk ke dalam.
Jajaran Kabinet Kerja. Dalam
Perkembangannya nanti mereka juga masih.
Memberikan jaminan apakah.
Nantinya akan ditambah ataukah memang akan tetap
Diberikan satu jatah kursi. Tapi
Yang pasti bahwa ini merupakan.
Langkah yang sudah terlihat.
Dari Partai Golkar dan juga.
Pemerintah, ada sinergi di antara keduanya.
Budi. Baik, terima kasih.
Raff Raff Kaffi yang melaporkan langsung dari arena.
Ini deklarasi ini belum apa-apa.
Udah deklarasi dukung Presiden Jokowi. Ini.
Sebagai bentuk terima kasih karena sudah.
Dikasih menteri atau
Manuver Golkar. Golkar sebenarnya.
Mencuri start dulu karena dia.
Melihat pilkada ke depan.
Ini penting bagi dia.
Jadi sebenarnya kan mengangkat citra Golkar.
Jadi dia melihat karena.
Dan melihat ada signal bahwa pemerintahan.
Ini akan lebih baik karena.
Selama ini memang belum ada orang yang sebanding.
Dengan Jokowi. Stok kita ini.
Terbatas. Itu loh Apalagi. Apalagi Golkar.
Golkar gitu loh. Ya. Setelah
Itu nggak ada. Jadi ya.
Daripada nggak dapat apa-apa Golkar.
Ini sekarang dia kalau dia nanti.
Menyalonkan Jokowi jadi presiden, dia.
Untung. Jadi Golkar itu.
Membangun investasi ke depan. Golkar untuk
Presiden Jokowi untung nggak, Mas Jayadi?
Kalau melihat bagaimana kemudian memelihara.
Partai Golkar ini? Ya, untung punya stabilitas.
Dukungan politik, ya. Betul.
Tapi minimal ada tiga keuntungan.
Politik yang potensial didapat Golkar.
Jauh-jauh hari ini. Sebetulnya pendeklarasian ini.
Kan secara tidak resmi sudah sebelum reshuffle kan.
Setelah Munaslub. Setelah Munaslub.
Dan sebelum reshuffle.
Pertama, Golkar ingin menunjukkan.
Manuver ini menunjukkan kepada rakyat bahwa.
Dengan jauh-jauh hari.
Walaupun mereka belum mendapat kursi menteri.
Itu menunjukkan kepada.
Rakyat, juga kepada Jokowi.
Bahwa mereka benar-benar tanpa syarat.
Mendukung Jokowi ya. Baik, belum jelas.
Dia dapat menteri apa enggak, tapi sudah.
Mencalonkan kembali di tahun 2019. Kalau PDKT.
Itu antar jemput setiap hari gitu ya. Betul.
Jadi itu semacam garansi bahwa.
Golkar serius dalam pernyataan.
Bahwa dia tidak.
Mendukung tanpa syarat itu satu.
Yang kedua, ini juga.
Sebetulnya dibalik itu.
Halus kepada Jokowi.
Jokowi, kami sudah mati-matian loh sampai.
Mau mengorbankan diri tanda kutip.
Untuk mendeklarasikan Anda sebagai calon presiden.
Masa kami tidak dihargai?
Gitu kan? Nah, itu satu. Nah,
Kemudian diganjar satu ya. Nah, yang ketiga.
Tadi yang disebutkan oleh Romo, ini.
Jangan lupa pilpres.
Dan Pileg 2019 itu serentak.
Di situ biasanya berlaku.
Ada yang secara teoritis yang namanya.
Yang mencalonkan calon.
Yang populer itu akan memperoleh.
Keuntungan elektoral juga untuk partainya.
Nah, Golkar itu seperti kata Romo tadi.
Dan sudah terlihat belum, Mas?
Sudah terlihat kalau kita lihat.
Posisi Golkar dalam survei SMRC.
Terakhir itu posisi Golkar di angka sekitar 15%.
Karena ini kan dari Rapimnas, kan bisa dianulir. Apalagi melihat komposisi kabinet yang baru kayaknya lebih promising lah ya dibanding kabinet yang kemarin. Tapi kita akan bahas lebih detail lagi, kita tinggalkanlah Partai Golkar dengan deklarasi dukungan yang sangat dini, tapi kita akan kembali lagi ke titik Mas.
Tapi kita akan lebih membedah lagi usai jeda berikut ini. Kita akan lanjutkan untuk membedah bagaimana komposisi kabinet Presiden Jokowi yang baru, Mas Jayadi dan juga Romo. Kita akan lihat satu persatu.
Kalau tadi ada, kalau Mas Pramono Anung mengatakan ada 12 jabatan yang kemudian di reshuffle.
Ada yang direposisi, tapi jumlahnya selama apa umumnya 12. Kita akan lihat satu persatu. Ada.
Grafis yang ada di belakang saya ini pos pertama yang cukup mengagetkan. Tadi surprise karena Sri Mulyani, tapi ini juga surprise untuk nggak surprise Romo ya? Enggak, karena lama kan. kalau kita lihat Anies Baswedan digantikan dengan Muhadjir Effendy. Mas Karena itu sudah lama ya bahwa
dia bisa ikut drop tapi kan
Itu. Itu udah lama tadi saya Oh, dia, tapi juga dukungan kuat Jokowi didukung ormas Islam besar. Jadi ini sebenarnya pos untuk Muhammadiyah. Gitu loh. Jadi sebenarnya NU Muhammadiyah sekarang menyatu. Ini membuat politik Jokowi punya.

Percepatan bangun ekonomi. Nah, ini masuk dalam kategori stabilitas dukungan politik, ya. Meskipun Pak Anies prestasinya tidak buruk-buruk.

Itu ditampung di dalam kabinet ini. Nah, salah satu kekuatan sosial politik, sosial kemasyarakatan yang kuat itu adalah NU dan Muhammadiyah. NU sudah diwakili oleh beberapa figur.

Dukungan politiknya kurang. Jadi korban akomodasi politik. Ya, tapi Bukan korban ya, tapi dalam politik itu selalu dalam permainan. Tapi Anda melihat berdua kinerjanya cukup impresif. Ya oke lah, tapi Kalau dari berbagai

Tapi masalahnya dia pernah berseteru dengan Rizal Ramli. Yang.
Menimbulkan kegaduhan. Jadi supaya presiden.
Dan berlaku adil kalau one out, the other out. Ini politik Jawa ya, politik Jawa. Kalau satu keluar, yang satu keluar lagi. lain harus Gitu. Kalau yang satu tinggal.
Loh. Dan ini orang perminyakan betul. Dan ini tidak surprise untuk Anda berdua ya, bagaimana Enggak, karena ini sudah berkali-kali memang diminta oleh Jokowi ketika menghadapi.
Dari JK gitu loh. Endorse JK berarti bagian dari dekalalisasi. Tapi kalau Archandra Thar ini Anda bisa promosi ya.
Dia memang orang yang menguasai teknis ya, teknis soal-soal ekonomi sumber.
Bisnisnya. Ya mudah-mudahan nanti dia tidak terganjal politik. Oke, kita geser.
Surprise kalau kata Mas Jaya.
Bambang Brojonegoro, Menteri Keuangan.
Digantikan oleh seniornya Sri Mulyani.
Kalau saya mau menggunakan alasan-alasan.
Yang sifatnya lebih.
Teknokratis gitu. Gini, sekarang itu.
Ada kebutuhan untuk menarik.
Investasi yang lebih besar.
Baik dari dunia barat maupun dari dunia timur.
Gitu kan. Nah, Ibu Sri Mulyani.
Dalam konteks ini punya reputasi internasional.
Dipercaya oleh dunia internasional terutama.
Diterima juga oleh market.
Internasional maupun domestik. Jadi diharapkan.
Dia bisa memberikan upaya.
Mendapat kepercayaan lebih dalam menarik investasi.
Internasional ke sini.
Tapi ada hal kedua, Ibu Sri Mulyani.
Ini dikenal sebagai orang yang
Cukup berhasil melakukan.
Dimulai dari termasuk pajak ya.
Di bidang pajak. Sementara Pak
Salah satu keluhan Presiden Jokowi adalah.
Terlalu banyaknya, terlalu.
Ribetnya melakukan investasi.
Akibat birokrasi yang berbelit-belit.
Misalnya ada 42 ribu aturan.
Yang harus segera reformasi.
Dia mungkin diharapkan ikut membantu di sisi itu.
Oke, kalau tadi Mas Jayadi Hanan sudah
Mengatakan bahwa sebenarnya surprise, baik yang.
Surprise bagaimana Sri Mulyani.
Sebenarnya pilihan Saya tahan dulu, kita sudah bergabung.
Kali ini dengan mantan juru bicara.
Kepresidenan melalui sambungan Skype.
Ada Bang Wimar Witular. Selamat malam.
Selamat malam, Pak Budi. WW ini.
Kita kenal Pak Jayadi dan Pak Romo.
Ini kan dikenal selain.
Mantan jurubicara presiden, ahli komunikasi.
Juga dekat dengan Sri Mulyani. 2 hari ini.
Kabarnya sudah ketemuan sama Sri Mulyani.
Waktu di Jakarta ini.
Ada cerita apa sih kemudian?
Mungkin Anda bisa bagi.
Kebetulan ketemu di UI karena.
Hari itu atau kemarin dulu.
Atau kapan nih.
Beliau memberikan ceramah.
Di Fakultas Hukum dan.
Tentunya saya kalau ada.
Acara di mana ada Sri Mulyani.
Ya datanglah. Saya bukan bagian dari acara itu.
Malah Ibu Suryani rada kaget.
Lihat saya di situ, tapi.
Tidak pernah ada salahnya kita.
Sri Mulyani berada di satu kota.
Ada cerita apa yang mungkin bisa Anda
Berikan atau Anda tahu mungkin kenapa?
Kemudian Presiden Jokowi.
Merekrut atau membawa kembali.
Sri Mulyani ke Indonesia menjadi Menteri Keuangan.
Sebetulnya dari segi pertimbangan yang.
Fundamental sih sudah.
Wajar lah kalau.
Menteri Keuangan yang terbaik.
Untuk membantu pemerintahnya.
Sama dengan barangkali.
Striker terhebat di dunia.
Dipanggil kembali ke klubnya.
Tapi yang di sini luar biasa.
Adalah bahwa timing.
Dan keadaan keinginan.
Dan keinginan Sri Mulyani.
Karena kan di Bank Dunianya juga.
Beliau punya kewajiban dan jadwal.
Boleh dibilang Sri Mulyani ini orang nomor satu.
Di Bank Dunia.
Walaupun secara teknis dia di bawah.
Tapi dari segi keuangan.
Yang paling memegang keuangan.
Di semua sektor itu Sri Mulyani.
Dan memang Sri Mulyani tidak pernah.
Berhenti mencintai Indonesia.
Kan seperti kita tahu.
Dan dia sering mengatakan.
I'll come back waktu dia itu.
Paksa ke luar negeri.
Tapi kita juga tidak yakin.
Pak Jokowi akan manggil.
Jadi bagi saya sih dua-duanya sebetulnya.
Sudah matang, tinggal apakah saatnya.
Ada kebutuhannya, ada rupanya.
Ada begitu. Saya rasa.
Walaupun Bambang Bronjonegoro tidak ada kurang.
Kelas dunia lah.
Tidak bisa dipersoalkan lagi.
Seperti Cristiano Ronaldo dibajak sama Persija.
Mudah-mudahan kali ini Sri Mulyani.
Memang terus-terusan didukung presiden.
Sebab terakhir kali justru dia itu.
Tumbangnya karena tidak mendapatkan dukungan.
Yang semestinya dari presiden.
Menurut Anda apa yang kemudian membuat
Apa yang dijanjikan Presiden Jokowi?
Kepada Sri Mulyani.
Sehingga Sri Mulyani luluh meninggalkan.
Jabatan yang sangat tinggi di Bank Dunia itu.
Untuk kembali ke tanah air.
Membantu perekonomian Indonesia.
Apa sih yang membuat?
Tentunya tidak tahu.
Tidak juga bisa mengaku tahu.
Tapi saya yakin tidak ada deal.
Apa itu materi atau jabatan.
Antara Pak Jokowi dan Mulyani.
Tapi hampir pasti.
Itu ada ini.
Ada apa namanya?
Bahwa dia tidak akan dibiarkan diganggu.
Seperti dulu dia dibiarkan diganggu oleh DPR.
Media memang tidak bisa dipengaruhi ya.
Tapi bahwa presiden akan fully.

tidak disupport oleh pelatihnya
kalau tidak disupport oleh pelatihnya
Tidak disupport.
karena itu tidak akan disusahkan
untuk membuatnya lebih mudah

Ini.
Ibu Sri Mulyani nyaman dengan support.
Yang akan diberikan oleh Pak Jokowi.
Kemudian bagi Indonesia.
Pak Wimar merekrut kembali Sri Mulyani.
Kalau Anda tadi katakan.
Ini pemain dunia yang direkrut oleh klub Indonesia gitu.
Seberapa menguntungkan untuk Indonesia?
Dan Presiden Jokowi sendiri.
Dibanding dengan mungkin saja beban politik.
Yang nantinya akan diterima oleh Presiden Jokowi.
Dengan Saya kira.
Tidak akan ada beban politik.
Karena dulu beban politiknya.
Juga datang dari Golkar.
Yang kemudian apa namanya terpaksa didukung.
Atau terpaksa atau tidak oleh presidennya.
Sekarang Golkar kan lagi baik-baik.
Dan presidennya tidak ada alasan.
Untuk menerima intervensi dari pihak lain.
Orang yang dulu-dulu ganggu-ganggu Sri Mulyani.
Sekarang tidak berperan.
Jadi saya rasa dia akan aman.
Dan kalau dibiarkan bekerja,
Dia akan tetap aman dan mudah-mudahan warga bisa.
Mengorganisir dukungan seperti halnya.
teman Ahok karena Sri Mulyani.
Tidak berpartai.
Dan tidak akan berpartai.
Dia dapat dukungan.
Dari presiden dengan.
Dia akan mempercepat akselerasi pembangunan dan bukan cuma perencanaannya.
Tapi eksekusinya, kekedapannya terhadap korupsi, informasinya.
Sungguh luar biasa ini bonus besar ini Sri Mulyani bisa ditarik masuk.
Jadi menurut Anda penerimaan politik akan lebih damai dibanding ketika Sri Mulyani menjadi Menteri Keuangan era Presiden SBY gitu ya?
Pasti, karena dulu memang dibikin tidak damai ya secara sengaja.
Sekarang tidak ada pihak yang berkepentingan untuk mengganggu Sri Mulyani.
Orang yang tadi yang dia mungkin terbentur dengan dia dalam hal dia meng-enforce pajak.
Itu sekarang tidak ada di kabinet gitu.
Jadi di kabinet nggak ada koruptor besar seperti dulu.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Wimar Witular atas perbincangannya dan perspektifnya pada malam hari ini.
Selamat istirahat.
Pak Budi, makasih Dit.
Sebenarnya Sri Mulyani itu kita nggak kaget karena sejak lama.
Jokowi menginginkan Sri Mulyani.
Tetapi waktu itu Sri Mulyani memang tidak mau sebenarnya sejak awal.
karena kalau berisiko secara politik akan masih trauma mungkin romo
Tapi memang sejak awal Jokowi yakin bahwa Sri Mulyani itu terbaik dalam menangani.
Untuk beban politik yang kemudian banyak orang masih memperkirakan ini masih akan jadi beban lagi nih.
Sudah tidak ada lagi.
Karena gini loh, Golkar yang sekarang beda dengan Golkar dulu.
Tapi Golkar yang dulu bagian dari koalisi pemerintah juga.
Tetapi yang sekarang ini kan Golkar ini lagi mencari simpati publik gitu loh.
Dari situasi krisis ini orang semua melihat Sri Mulyani magnitude baru gitu loh.
Tapi juga lihat JK juga menggendos loh.
Karena yang meyakinkan Sri Mulyani juga JK.
Kabarnya seperti itu.
JK juga melihat.
jk kan berbeda sekali dengan
Iya, tetapi demi kepentingan bangsa negara dia mau gitu loh.
Ini kan situasi lagi krisis gitu.
Tadi apa yang dikatakan Bang Winner betul gitu loh.
Sekarang nggak ada gangguan.
dan orang tutup mata sekarang dengan apa yang terjadi dengan masyarakat
Dengan yang terjadi gitu loh.
Lah, Sri Mulyani hanya butuh suatu kepastian.
Kepastian support dari presiden.
Dia bekerja, jangan diintervensi.
Jadi ini langkah masuk akal dari Presiden Jokowi atau langkah yang rada mungkin ngawur atau rada nekat?
Enggak, sebenarnya tidak nekat.
Saya kira sudah dikalkulasi secara cukup rasional ya.
Karena walaupun tidak menutup kemungkinan gangguan politik tetap ada.
Tetapi pola hubungan antara presiden dengan partai partai politik pendukungnya sudah sedikit berbeda dibandingkan ketika SBY dengan.
Misalnya SBY dengan Golkar di periode pertama.
Itu kan berbeda.
Ketika SBY memperoleh dukungan Golkar di periode pertama, SBY sangat tergantung kepada Golkar.
Sumbangan politiknya juga besar. 20-an persen.
Dan dipimpin oleh Pak JK waktu itu Golkar ya, yang memegang posisi wakil presiden.
Jadi pola hubungannya menjadi lebih rumit.
Kalau sekarang Golkar itu masuk di tikungan terakhir dan kemudian sudah ada.
Approach yang cukup dalam sebelum Golkar masuk ke pemerintahan.
Jadi ketergantungan presiden kepada Golkar menjadi lebih kurang dibandingkan dengan sebelumnya.
Itu berarti potensi gangguan itu selain yang disebut oleh Bang Wimar tadi.
Adanya orang orang yang potensial mengganggu itu sekarang sudah agak jauh.
Tetapi dengan pola hubungan yang lebih kuat di tingkat presidennya, maka.
Sudah selesai gitu. Meskipun kalau kita tahu inisiator Pansus Bank Senturi misalnya Bambang Susatyo sekarang ketua Komisi 3.
Dibahas. Kemudian ini Sofyan Jalil yang meninggalkan kepala Bappenas dan digantikan oleh Bambang.
Brojonegoro. Ini Sofyan Djalil ini Minister of All Seasons katanya. Ini bayangkan apa sih kemudian?
Istimewanya Sofyan Djalil bisa menempati pos-pos menteri yang ini kayak roller coaster, Mas Jayadi.
Menko Ekuin yang sangat tinggi, kemudian agak turun jadi kepala Bappenas mengatur anggaran ya kan.
Perencanaan ini menjadi kepala BPN. Itu apa? Tapi BPN itu strategis. Betul. Sekarang ini untuk percepatan pembangunan ekonomi.
Terutama infrastruktur. Jadi kalau kita kaitkan tetap saja tiga-tiganya masih ada kaitannya.
Dengan upaya untuk dengan fokus presiden di pembangunan ekonomi, percepatan.
Pembangunan ekonomi. Jadi di situ. Kalau ini kita bisa lihat ya lebih ke switch biasa saja kalau ini. Bambang Brodjonegoro.
Anda lihat juga tidak terlalu. Nggak terlalu.
Gitu ya, tapi nggak gagal, tetapi dia diberi posisi yang tepat juga di situ. Sebenarnya kan tidak ada perubahan.
Mendasar. Gitu. Masih di tim ekonomi ya? Masih tim ekonomi. Tadi Jokowi ingin mengatakan ingin memperkuat ekonominya karena
Mempercepat itu butuh koordinasi kan. Lah Bambang Brodjonegoro dengan Sri Mulyani juga dekat. Sudah.
Cukup lama. Lama Sofyan Djalil juga dekat sebenarnya. Sehingga ini teamwork yang berjalan sebenarnya. Itu.
Yang sebenarnya. Dan apa yang mungkin ini juga menjadi ini ya batas lainnya pengaruh Jusuf Kalla kali di.
Itu tadi dihitung dalam politik itu selalu seni ya. Seninya adalah bagaimana seni kompromis. Pasti kan tidak.
Langsung dihabisin lah, harus diberi sesuatu yang memang ada artinya lah itu. Masih banyak pos-pos lain, Romo.
Dan Mas Jayadi mungkin kita akan bisa olah tadi dari profesional-profesional, kita akan masuk nanti ke.
Pos-pos dari partai politik ini menarik karena tadi ada banyak lah yang kita bisa bahas. Nanti kami akan bahas.
Usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama.
Memang selalu menarik untuk membahas orang demi orang, siapa menggantikan siapa, karena ini.
Menyangkut bagaimana kompetensi, kinerja, dan juga apa latar belakang siapa penyokong dibaliknya.
Kita akan lihat tadi kita sudah bedah satu persatu menteri-menteri dari profesional. Kita.
Akan masuk ke menteri-menteri dari partai politik. Oh, ini masih profesional Ignatius Jonan diganti Budi.
Sumadi ada komentar sedikit?
Ini latar belakangnya mirip ya, sama-sama berlatar belakang.
Profesional dan menjadi.
Dan cukup berprestasi juga.
Mudah-mudahan pengalaman Budi Karya.
Tidak mengikuti Ignatius Jonan.
Karena Ignatius Jonan kan sangat berprestasi.
Ketika menjadi direktur KAI.
Tapi kok menjadi agak aneh ketika dia menjadi menteri.
Mungkin karena dia tidak punya.
Pengalaman politik yang cukup untuk melakukan koordinasi.
Karena Menteri Perhubungan itu.
Sangat masif koordinasi yang harus dilakukan.
Berkaitan dengan banyak hal.
Sebagai direktur KAI.
Dia bisa melakukan perintah kan.
Tapi sebagai menteri perhubungan dia nggak bisa merintah.
Atau pemerintah. Itu komunikasinya lah.
Mungkin Brexit kemarin juga menjadi.
Komunikasinya mungkin dia.
Banyak hal kan, artinya bagaimana tidak bisa.
Kasus kereta kan melihat.
Kisah kereta kan kelihatan kan.
Tapi sebenarnya orang ini kenceng lurus.
Tapi cara komunikasinya tidak fleksibel.
Nah, ini kita berharap.
Orang lurus boleh saja, tapi
Harus bisa berpolitik lah.
Tapi Yonan bukan tipe seorang politik. Dia
Dan Budi Karya Sumadi ini.
Orangnya Presiden Jokowi betul kabarnya dari
Tapi ya itu tadi.
Kita lihat post berikutnya.
Apa yang kemudian membuat dia tersingkir?
Atau mungkin reposisi saja?
Mirip dengan tadi, mirip dengan tadi.
Beda dengan Enggartiasto Lukita. Dia
Tapi sekaligus pengusaha yang.
Yang malang melintang di dunia.
Menurut Anda Pak Enggar ini.
Ditempatkan di Menteri Perdagangan.
Sudah pas belum?
Ya, pengalaman dia di situ.
Tapi kan ini sebenarnya.
Lebih akomodasi partai.
Tapi bukan menteri dari partai.
Bukan berarti dia tidak profesional.
Thomas Lembong. Bukan. Thomas Lembong.
Pas di debat sekarang ini.
Karena dia harus menarik iya investasi.
karena dia investasi
Punya investment.
Banker gitu.
Perdagangan gitu.
daging sapi lebih baik
Untuk memotong tali temali itu.
Pengalaman dia itu.
Perdagangan bisa membantu itu.
Pengalaman dia sebagai politisi.
bisa membangun koordinasi yang lebih baik
Itu yang tidak bisa dilakukan pemerintah.
Ini menarik sekali.
Bang Rizal Ramli.
Banyak yang memprediksi.
Rizal Ramli akan tetap di posisinya.
Karena untuk mengimbangi.
Banyak kekuatan politik.
Tapi kan dengan cara yang lain.
Tanpa kehadiran Rizal Ramli.
Misalnya kekuatan Pak Yusuf Kalla.
Kan sudah bisa diimbangi.
Jadi dia tidak terlalu diperlukan.
Ada dekalisasi.
Ya, berarti gini loh.
Rizal Ramli itu sekarang.
Saatnya sudah tidak lagi.
Tepat dibutuhkan dulu.
Untuk perimbangan aja.
Sekarang sudah cukup lah.
Jadi dia posisinya sebagai.
Luhut ini menarik. Kenapa?
Kenapa jadi maritim?
apa yang kemudian disaksar oleh presiden
Luhut ini juga pengusaha.
Terus dia punya visi bisnis.
Tapi ini menunjukkan.
Bahwa Luhut itu orang loyal presiden.
Dia ditaruh di mana pun oke.
Tapi peranannya juga besar.
Jadi dia itu akhirnya.
Diberi peranan apa pun bisa.
Lebih dominan daripada bidangnya.
Dia tidak hanya itu.
Nanti dia bisa menyasar yang lain.
Karena leadershipnya kuat.
Dulu saja Polhukam ngurusin.
Jangan lupa Menko itu.
Harus melakukan fungsi koordinasi.
Dia sebagai orang yang.
Tapi mengerti juga.
Dengan dunia bisnis.
Mudah-mudahan bisa melakukan.
Dia harus kepala suku lah.
Kepala suku lah.
Ini bagaimana Marwan Jafar?
Yang banyak diprediksi.
Toh akhirnya terpental juga. Kita belum.
Kita belum tahu.
tapi dia sebenarnya
Sebagai entertainment ya.
Hanya tahunya begitu.
Dan bagian dari tim transisi.
Tapi ini dipilih oleh Jokowi sekarang.
Kalau dulu kan.
Jelas ini ya.
Pilihan Jokowi menurut Anda Romo ya?
Jadi kita lihat.
Pun tetap berasal dari PKB.
Nah, ini tadi sudah ada.
Bahas sedikit ya.
Hartarto bagian dari Golkar.
Kehebatan Jokowi.
Orang yang sebenarnya.
Tidak sepaham dengan.
Kabarnya kaget ya.
Sebenarnya ini bagian Jokowi.
Tidak ingin dikontrol.
Begitu kuat oleh Golkar.
Dia pilih orang.
Ini kan rivalnya.
Menghadirkan Golkar juga.
Banyak yang menyebutkan.
Wakil Golkar adalah.
Tapi saya kira ini bagian juga.
Di internal Golkar.
Ini untuk rekonsiliasi.
Di internal Golkar juga gitu.
Nah, tapi berkaitan dengan.
Kekurangan Pak Saleh Husin.
Adalah dari kapasitas teknis ya.
Kapasitas teknisnya lebih baik.
Dibanding Pak Saleh Husin.
karena dia juga pengusaha
Next kita akan lihat.
Ini juga yang banyak di.
Kabarkan akan terpental.
Ini bagian dari dekalisasi.
atau seperti apa
Prestasi dia kurang juga.
Dan bikin gaduh banyak.
Itu aja sebenarnya.
Ini diharapkan.
Dari PAN kan. Ini PAN.
Ya, ini akomodasi untuk PAN.
Tapi sekaligus juga untuk menutupi.
Evaluasi yang cukup negatif.
Terhadap Yudi Krisnandi.
Tapi kita juga belum tahu.
Apakah Asman Abnur juga.
Benar-benar cocok.
Ya, tapi apakah dia paham dengan
Atau bagian jadi masalah.
cuma pengalaman dia sebagai
Kemungkinan bisa dipakai.
Untuk mewirausahakan birokrasi.
Membuat birokrasi lebih bersifat.
Ini dia yang menarik.
Bagaimana ini banyak mengatakan.
Bahwa ini adalah beban politik.
Nanti ke depan untuk Presiden Jokowi.
Ketika menggantikan Jenderal Luhut.
Dengan Jenderal Wiranto.
Sebenarnya memang Wiranto itu.
Penuh masalah ya.
Banyak aktivis HAM memang protes.
Tapi ini bagian dari partainya Hanura.
Anda bagian dari aktivis HAM yang kemudian.
Pegiat HAM hari ini sudah mulai bereaksi.
Tapi ini bagian dari Jokowi.
Artinya karena posisi koordinasi.
Nggak penting sebenarnya.
Lain kalau dengan posisi.
Luhut Binsar Panjaitan.
Karena dia punya.
Sumber daya yang luar biasa.
Kemampuan yang luar biasa.
Memang posisinya menjadi lebih penting.
Kalau di sini sebenarnya pengimbangan.
Jadi Jokowi sebenarnya membangun.
Karena Luhut Binsar juga disorot kan.
Banyak persoalan kan.
Dia terlalu dominan gitu loh.
Kalau masalah Mas Zaini.
Salah satu yang menjadi fokus adalah.
Bagaimana Presiden Jokowi ingin tahun ini.
Menyelesaikan masalah pelanggaran HAM.
Apakah menurut Anda dengan jadinya.
Jenderal Wiranto masalah-masalah pelanggaran HAM.
Mungkin atau masalah-masalah di perbatasan.
Masalah-masalah undang-undang anti korupsi.
Atau bagaimana paket undang undang polisi.
Evaluasi masyarakat terhadap kondisi.
Politik dan keamanan positif.
Artinya itu modal bagi Menko Polhukam untuk.
Cuman memang dengan track record yang.
Dimiliki Pak Wiranto, terutama terkait.
Dengan HAM, mungkin itu akan ada.
Akan ada pelambatan dalam proses ini.
Cuman saya berharap jangan sampai itu.
Kemudian merembet ke persoalan lain di.
Bidang politik, hukum, dan keamanan.
Yaitu persoalan pemberantasan korupsi.
Jangan sampai ke sana gitu.
Tapi menurut Anda tidak masalah dengan Pak
Wiranto untuk urusan bagaimana menghambat.
Pemberantasan korupsi, kemudian menghambat.
Pengungkapan atau penyelesaian.
Rekonsiliasi pelanggaran HAM masa lalu.
Ya, presiden harus mencari jalan lain.
Misalnya langsung kepada menteri menteri teknis.
Di bawah Polhukam untuk.
Jadi itu lebih mudah ya presiden.
Jadi menurut Anda Hanura tidak akan
Kecewa dengan Pak Wiranto.
Dua menjadi satu ya?
Ya bosnya sendiri kan masuk.
Dan ini salah satunya ketua umum yang masuk.
Secara politik posisi Menko tinggi loh.
Secara politik ya.
Kita akan lihat apakah Pak Wiranto akan.
Mengundurkan diri jadi ketua Hanura karena.
Presiden Jokowi menegaskan bahwa tidak boleh.
Jabatan. Itu sekarang tantangan itu. Mungkin masih ada?
Oh, sudah habis itu tadi bagaimana kita sudah.
Bedah satu-satu menterinya.
Kita masuk ke sesi akhir acara ini.
Mas Jayadi, dengan komposisi seperti ini.
Seberapa akseleratif Jokowi nanti ke depannya?
Membawa pembangunan Indonesia ini.
Arah yang lebih baik atau mungkin justru malah.
Menjadi beban baru dengan.
Kalau fungsi koordinasi di bidang politik bisa.
Dilakukan dengan baik oleh Menko-nya masing-masing.
Koordinasi di bidang di tim ekonomi bisa dilakukan.
Lalu oleh presiden disambungkan stabilitas.
Politik dengan ekonomi ini, maka percepatan.
Tapi ada satu tantangannya, yaitu.
Misalnya sudah mulai mengemuka nih.
Untuk melakukan percepatan pembangunan ekonomi.
Diperlukan banyak diskresi.
Misalnya ada wacana soal tidak boleh mengkriminalkan.
Kebijakan dan sebagainya.
Yang kemudian menjadi kontroversi juga.
Baik di kalangan penegak hukum maupun di masyarakat secara umum.
Nah, saya kira harus diselesaikan persoalan ini.
Karena kalau tidak bisa menimbulkan persoalan.
Di satu sisi kita ingin mempercepat pertumbuhan ekonomi.
Tapi kemudian ada kontroversi kalau dia menabrak nabrak.
Aturan aturan hukum yang kita.
Itu potensial menimbulkan.
Malah menimbulkan kegagalan.
Dengan komposisi baru potensi itu akan menjadi lebih tinggi atau enggak, Mas Jayadi?
Persoalan pemberantasan korupsi tidak terlalu tersentuh di sini.
Menteri-menteri di bidang hukum tidak terlalu.
Jangan sampai ekonomi itu menjadi prioritas.
Tapi melegalkan praktek korupsi.
Maka diskresi itu kan.
Itu harus bisa dibedakan.
Jangan dengan alasan kebijakan.
Tetapi tidak ada kriteria yang jelas.
Karena itu menurut saya yang harus dilakukan oleh presiden.
Seperti undang-undang tax amnesty.
Harus ada payung hukum yang jelas soal ini.
Soal apa itu kriminalisasi kebijakan.
Apa itu diskresi dan sebagainya. itu harus Jelas.
Bagaimana pelaksanaannya selama 2,5 atau 3 tahun ke depan.
Realisasi anggaran, Tapi yang penting adalah ini momentum ini harus dijaga.
Momentum bahwa orang mulai kembali trust.
Orang punya harapan dengan masuknya Sri Mulyani.
Itu yang harus dijaga.
Maka kestabilan politik itu harus dijaga.
Maka menteri-menteri koordinasi.
Itu harus efektif sebenarnya.
Itu yang sebenarnya kita tangani.
Soalnya peluang kita banyak gitu loh.
Karena dunia dengan penuh ketidakpastian ini.
Bagaimana kita melihat peluang itu.
Nah, ketika Sri Mulyani hadir itu seperti magnet.
Sehingga magnet itu memberi gairah, kepastian. Lah.
Tapi kalau politiknya tidak stabil itu berbahaya.
Ini menjadi tantangan Presiden Jokowi sudah kasih jatah satu-satu.
Sudah diakomodasi, sudah dirangkul.
Ya, sekarang waktunya untuk kita jalan.
Karena waktunya hanya pendek loh, setahunan loh.
Setelah itu orang sudah sibuk.
Jadi ini waktunya udah kerja kerja kerja.
Baik, terima kasih Mas Jayadi.
Terima kasih Romo atas perspektifnya malam hari ini.
Mudah-mudahan masyarakat tadi sudah membedah satu-satu.
Punya perspektif lain dan wawasan lain mengenai para menteri.
Dan juga ini kan ya wakil-wakil mereka yang ada di kabinet sekarang.